Seorang ibu rumah tangga menjadi korban aksi penjambretan hingga terjatuh dari sepeda motor miliknya di Kelurahan Jati, Ternate Selatan, Maluku Utara, Selasa pagi.
Beruntung tas milik korban gagal dibawa kabur pelaku karena korban melakukan perlawanan.
Namun korban menderita luka-luka di bagian wajah, tangan, dan kaki akibat terjatuh.
Menanggapi laporan ini, pihak kepolisian langsung melakukan penyelidikan.
Polisi juga mengimbau agar masyarakat tidak berlebihan dalam memakai perhiasan saat keluar rumah.
Aksi pencurian sepeda motor di Desa Ciwareng, Kecamatan Babakan Cikao, Purwakarta, Selasa dini hari berhasil terekam CCTV.
Dalam rekaman CCTV, pelaku diketahui masih remaja dan berjumlah dua orang.
Hanya dalam hitungan detik, pelaku berhasil membawa kabur motor jenis NMAX yang diparkir di halaman rumah.
Saya keluar motor, nggak ngeh juga saya nangkring di depan biasa ngelihat di jalan.
Tiba-tiba anak buah saya dari atas tanya, motornya ke mana?
Ya, baru nggak di situ. Motornya sudah nggak ada.
Baru saya cek CCTV, ternyata kejadiannya jam 2 lewat 36 ada orang masuk. Terus setelah itu? Oh, oh gitu. Ada.
Kini kasus pencurian ini masih dalam penyelidikan Satreskrim Polres Purwakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.